Kita ke informasi yang satu ini, semenjak berhasil menerbangkan pesawat rakitannya sendiri.
Nama Khairul kian ramai diperbincangkan.
Pria yang hanya mengenyam pendidikan hingga kelas 3 SD ini bahkan mendapat undangan.
Dari Kepala Staf Angkatan Udara yang ikut mengapresiasi hasil karyanya ini.
Bengkel milik Herul, warga Kelurahan Palameang, Kecamatan Mattiro Sompe, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan,
Menjadi ramai sejak dirinya berhasil menerbangkan pesawat jenis ultralight.
Yang dirakitnya sendiri dengan menggunakan barang rongsokan di bengkelnya.
Mulanya Herul yang hanya mengenyam pendidikan hingga kelas 3 SD ini.
Dicibir dan dipandang sebelah mata.
Namun keadaan berbalik setelah pesawatnya berhasil mengudara saat diterbangkan di pantai Ujung Tape Selasa kemarin.
Pemerintah Kabupaten Pinrang hingga pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Mengapresiasi tinggi kegigihan dan keberhasilan pemuda ini.
Nah, untuk ke depannya bagaimana pemerintah daerah, Pung?
Ini pasti kan pemerintah daerah mensupport, pasti mensupport.
Tetapi pada saat pengurusan izin, ini kan kementerian.
Kami sudah bicara beberapa pihak untuk persoalan ini.
Tetapi tentu kan ada uji coba lagi yang lain.
Tak sedikit yang melirik pesawatan buatan Herul dan berniat membelinya.
Namun Hairul tak berniat menjual pesawat rakitan kesayangannya.
Minta bantuan untuk dibuatkan pesawat.
Ada, kemarin ada yang menelpon menanyakan tentang apakah kamu jual pesawat itu.
Saya jawab, saya tidak jual.
Saya ingin menyimpan untuk jadi sejarah.
Kalau untuk tawaran membuat pesawat sendiri sudah ada, Pak?
Kemarin ada dua orang menawarkan minta dibikinkan.
Atas kerja kerasnya merakit pesawat,
Hairul pun mendapat undangan khusus Kepala.
Staf Angkatan Udara.
Rencananya, Sabtu malam Hairul akan berangkat menggunakan pesawat Hercules.
Untuk memenuhi undangan tersebut.
Hasrul Nawir, Pinrang, Sulawesi Selatan.
Langsung saja kita berbincang dengan perakit pesawat ultralight Hairul.
Di Pindrang, Sulawesi Selatan.
Yang saat ini ramai menjadi sorotan.
Selamat sore, Bang Khairul.
Ya, selamat sore, Pak.
Ya, Bang Khairul, sebelumnya kita semua
Mengucapkan selamat karena pesawat Anda memang sudah berhasil terbang.
Sekaligus dinilai positif oleh banyak pihak.
Lebih lanjut kita ingin mengetahui, Bang Khairul.
Ide awal Anda untuk merakit pesawat ini dari barang bekas dan motor bekas.
Ini bagaimana dan di mana belajarnya?
Kalau belajarnya sih.
Tidak ada, kebanyakan saya lihat di YouTube. Di YouTube.
Ya, ya, silakan Bang Khairul.
Mengukur tentang ukuran sayap dan.
Mesin, akhirnya dengan itu saya sesuaikan semua itu.
Bang Khairul memastikan bahwa apa yang dirakit ini.
Memang layak nanti kemudian untuk diterbangkan.
Karena waktu itu memang pernah diterbangkan di proses awal pembuatan.
Tapi kemudian tidak berhasil. Dan.
Sekarang justru berhasil.
Bagaimana kemudian keyakinan itu bisa ada begitu?
Saya lihat dari.
Yang motor yang berkecepatan tinggi.
Akhirnya saya temukan ini dengan mesin Kawasaki.
Berkecepatan 170.
Lalu bagaimana, Bang Khairul?
Ya, akhirnya saya di situlah saya yakin kalau mesin ini akan bisa terbang.
Oke, butuh berapa lama Bang Hairul untuk merakit ini?
Lamanya sih sekitar 2 bulan lebih.
Sungguh sangat singkat sekali.
Barang barang bekasnya itu diperoleh dari mana, Bang Khairul?
Kalau barang bekas sih.
Di tempat rongsokan.
Tidak jauh dari kampung sini.
Dengan berpedoman kepada internet tadi ya, di YouTube tadi ya.
Ada petunjuk-petunjuk untuk mengumpulkan kebutuhan-kebutuhan apa yang diperlukan untuk ini.
Banyak pihak yang pada awalnya tuh sempat meragukan.
Kalau Bang Khairul ini nggak.
Nggak berhasil begitu.
Tapi kemudian setelah melihat dan berhasil terbang.
Bagaimana kemudian respon orang orang itu yang waktu itu sempat meragukan begitu?
Iya, betul, Bang.
Orang-orang pada ketawa.
Di situlah saya yakin lebih semangat lagi untuk membuat pesawat ini.
Akhirnya bisa berhasil.
Setelah berhasil terbang.
Lalu kemudian banyak respon dari orang.
Ada yang juga kemudian ingin membeli.
Apakah ini nanti akan dijual juga Bang Khairul atau bagaimana?
Atau disimpan dulu untuk dibikinkan yang baru atau bagaimana?
Oh iya, betul Bang.
Kemarin ada yang telepon untuk menawari harga pesawat saya.

Pesawat saya ini saya sudah jual.
Saya akan simpan dan saya akan bikin jadi sejarah.
Berarti ini tidak akan dijual dulu ya, Bang Khairul ya?
Iya Bang, betul.
Oke, kalau kemudian ada tawaran yang bisa.
Ini apa namanya yang bisa membuat Bang Khairul bisa mendapatkan akses yang lebih luas begitu mungkin?
Dengan kebutuhan barang barang yang dipermudah.
Ataupun juga pengetahuan baru tentang pembuatan pesawat ini bagaimana?
Kemudian apakah akan ikut dengan tawaran tawaran tersebut atau
Atau tetap dengan konsep seperti sekarang?
Oh iya, betul.
Kalau ingin ada yang masyarakat ingin berminat untuk pesawat seperti ini.
Kami akan bikinkan yang lebih baik lagi.
Dan kabarnya juga akan ada undangan untuk bertemu dengan Kepala Staf Angkatan Udara.
Ada persiapan khusus Bang Khairul untuk nanti di pertemuan akan membicarakan apa?
Atau ada yang ingin disampaikan?
Memang ada untuk ini, untuk pertemuan dengan Angkatan Udara.
Untuk mengajarkan dengan cara untuk menerbangkan pesawat.
Terakhir Bang Khairul, harapannya apa nih?
Terakhir untuk memajukan pengetahuan, apakah kemudian meminta bantuan dari pemerintah atau bagaimana?
Kami juga ingin kepada pemerintah untuk bisa menambah pengetahuan tentang saya ini.
Untuk melanjutkan membangun yang lebih baik lagi.
Termasuk menambah anggaran atau biaya begitu ya?
Ya, sebetulnya begitu, Bang.
Terima kasih Bang Khairul untuk ngobrol-ngobrolnya sore hari ini.
Selamat melanjutkan aktivitas Anda.
Terima kasih Khairul dari Pindrang, Sulawesi Selatan.